Mendekati akhir Liga 1 Indonesia, operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru memilih tiga pemain yang menjadi calon pemain terbaik.
Salah satunya adalah top scorer sementara Liga 1, Silvano Comvalius.
Pemain asing mendominasi kandidat pemain terbaik di kompetisi Liga 1 Indonesia 2019.
Dalam rilis yang dikeluarkan operator Liga 1, PT Liga Indonesia Baru, tiga kandidat pemain terbaik musim ini adalah Silvano Comvalius dari Bali United,
Ketiga pemain ini dipilih berdasarkan data yang disediakan oleh Technical Study Group PT Liga Indonesia Baru.
Ketiganya dinilai memiliki pengaruh besar di klub masing-masing dan saat ini.
tengah bersaing memperebutkan titel juara Liga 1.
Dari ketiga nama yang menjadi kandidat, Silvano Comvalius menjadi yang paling dijagokan.
Pemain berpaspor Belanda itu menjadi top scorer sementara dengan koleksi 35 gol.
Sedangkan Paulo Sergio mengemas 9 gol dan 9 assist untuk Bhayangkara FC.
Sementara Willem Jan Ploen menyumbangkan 11 gol dan 9 assist untuk PSM.
Pengumuman peraih penghargaan pemain terbaik Liga 1 2017 akan dilakukan pada malam penghargaan yang dijadwalkan berlangsung di Jakarta pada 20 November mendatang.